Terdakwa kasus pembunuhan Brigadir Yosua Ferdy Sambo mengakui bahwa perintahnya pada Richard Eliezer.
Saat di rumah Saguling adalah menembak Brigadir Yosua Huta Barat.
Pernyataan tersebut disampaikan Ferdy Sambo saat ditanya oleh hakim dalam agenda sidang pemeriksaan terdakwa.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa siang.
Ferdy Sambo mengatakan dirinya menanyakan kesiapan Richard Eliezer untuk menembak Yosua.
Apabila terjadi perlawanan saat akan mengklarifikasi terkait pelecehan seksual.
Akhirnya saya sampaikan hal yang sama kepada Richard.
Richard, kamu siap backup saya enggak pada saat saya konfirmasi ke Yosua?
Apabila dia melawan, kamu siap nembak enggak?
Kemudian Richard menjawab, saya siap Bapak.
Selanjutnya saya perintahkan untuk ya kamu turun aja.